Betul dia bilang begitu, Nang? Sing daek pae disambar geledek kalau saya bohong. Terus tetangga yang
Masih betah nonton TV hitam putih tuh. Maksudnya siapa? Siapa, Nang? Dia mah nggak terang-terangan.
Bilang siapa yang dia maksud. Yang berdekatan dengan tetangga Bu Esther itu siapa sih? Yang terdekat kan Ibu.
Jumadi, Nang. Bu Jumadi? Emang TV-nya masih hitam putih? Sombong betul sih. Dari pasar, Bu Jum? Iya, betul. Lagi nyiram nih. Iya.
Tumben nyiram sendiri. Biasanya semua pekerjaan diserahkan sama pembantu. Ya, kalau untuk pekerjaan.
Yang lainnya, bolehlah saya serahkan kepada
Pembantu. Tapi kalau tanaman ini, no way. Aduh, saya harus menangani sendiri, Bu. Bisa danger nanti.
Kalau saya kasih sembarangan orang. Danger teh naon, Bu? Bahaya. Bahaya? Memangnya kenapa? Loh, semua tanaman.
Yang ada di sini, ini tanaman mahal, Bu Jum. Apalagi bonsainya. Rata-rata harganya.
200.000 satunya. Apa nggak nyesek saya kalau rusak semua? Apa nggak kemahalan bonsai?
Seperti ini sampai ratusan ribu? Loh, saya ini belinya di pameran, Bu. Pakai sertifikat segala.
Bukan bonsai sembarangan ini. Tapi kelihatannya mah sama saja sama yang dijual di sepanjang jalan.
Macan. Di situ juga harganya tidak semahal ini. Paling-paling cuma berapa ribu saja. Bonsai itu sama seperti
Lukisan, Bu. Memang kelihatannya sama saja. Tapi orang yang ahli lah yang bisa menilai kelainan mutunya.
Jelas orang seperti Bu Jumadi ini tidak tahu bonsai. Bonsai itu kesenian, Bu Jum. Untuk mengetahuinya,
Orang harus belajar dulu. Bonsai itu ada sekolahnya, Bu. Ada buku-bukunya segala. Aneh juga ya. Saya mah.
Baru ngedenger bonsai ada sekolahnya, ada buku-bukunya segala. Apa nggak ada pesantrennya? Bu, kelihatannya.
Saya pulang dulu ya, permisi, mau masak. Ah, baru jam berapa sih?
Dia bilang begitu sama Bu Jum? Daik medu kalau saya ngebohong. Saya baru tahu kalau bonsai.
Itu ada sekolahnya segala, Bu Jum. Puguh saya oge sampai bingung. Masa bonsai yang banyak dijual di
Sepanjang jalan Cimacan itu katanya dia beli sampai ratusan ribu. Pasti tetangga kita belum.
Pada tahu bahwa Bu Esther sekarang sudah punya pesawat televisi yang baru.
Baru. Iya. Kamu bilang katanya dia sudah punya TV warna. Malah kamu sempat nonton bola.
Puguh saya teh jadi bingung. Heran, kok sudah ada televisi yang berwarna, pakai beli yang
Baru. Dia bilang mah karena televisi yang dulu teh kecil. Dunia kelihatannya jadi.
Sempit. Dia bilang begitu. Memang TV yang sekarang dia beli gede. Lumayan, Ibu. 24.
Inci. Mereka hebat. Dia juga bilang sama saya, heran tetangga-tetangga di sini teh.
Masih betah pakai televisi hitam putih. Apa enaknya nonton muka orang.
Jadi kelabu. Dia bilang begitu, Bu. Betul dia bilang begitu, Nang?
Sing daek pae disambar geledek kalau saya bohong. Terus tetangga yang masih
Betah nonton TV hitam putih tuh maksudnya siapa? Siapa, Nang? Dia.
Nggak terang-terangan bilang siapa yang dia maksud.
Yang berdekatan dengan tetangga Bu Esther itu siapa sih? Yang terdekat kan Ibu.
Jumadi, Nang. Bu Jumadi? Emang.

hai ngomong betul sih memangnya
hai ngomong betul sih memangnya
Sombong betul sih. Memangnya cuma dia yang mampu beli TV berwarna di
Cikoneng ini. Bener, Bu, sombong tuh. Berapa itu harganya, Tang? Kalau soal
Harganya mah dia berapa yang dia beli saya nggak tahu, Bu. Tapi tokonya.
Saya tahu, sebab saya pernah nganterin ke Cianjur. Antarkan aku besok ke sana.
Biar dia nyaho, bukan cuma dia yang bisa beli TV berwarna. Iya, Bu. Baru punya suami.
Kepala bagian sombongnya sudah seperti itu. Bagaimana kalau suaminya itu gubernur?
Wah, jalannya sudah tidak injak tanah barangkali.
Yang, ada apa rame-rame dagang di sini?
Kan mulai ini malam di sini setiap hari ada tontonan TV warna gratis.
Memangnya Bapak belum tahu?
Kan ini selebarannya.
Dibagikan kepada orang yang ada di Cikoneng.
Katanya Bu Jumadi sih yang mengundang hiburan untuk masyarakat katanya.
Apa kepingin dibilang sama masyarakat bahwa kamu ini pecinta rakyat kecil?
Kepingin ngetop di Cikoneng, begitu?
Baru satu hari aku pergi.
Tahu-tahu sudah ada TV sebesar gajah di rumah ini.
Dan lebih dari 30 orang yang nonton.
Apa kau ingin rumah kita ini dijadikan bioskop? Hmm?
Apa barangkali kau telah bermimpi untuk mempunyai siniplek?
Apa sih yang aku kerjakan yang tidak kau salahkan?
Semuanya salah, segala-galanya salah.
Urusan si Imas, aku salah.
Urusan pendidikan anak, aku juga disalahkan.
Urusan Pak Pur aku tetap disalahkan.
Lalu apa gunanya aku jadi istrimu kalau cuma untuk dipersalahkan terus-terusan?
Kamu tidak mau sadar.
Walaupun sudah tahu bagaimana kesalahanmu itu.
Coba tolong katakan baik-baik.
Apa salahku hari ini?
Katakan, biar aku sadar.
Sekarang aku tanya.
Buat apa TV kita ini ditukar dengan TV sebesar gajah itu?
Sesudah kita merdeka hampir 50 tahun.
Apa kita masih pantas nonton TV hitam putih?
Apa kita tidak boleh ikut masyarakat maju lainnya?
Menikmati pemandangan yang berwarna-warni.
Atau barangkali kau lebih suka lihat dunia kelabu.
Baik, aku setuju.
TV hitam putih ditukar dengan TV berwarna.
Tapi apakah pantas dengan TV sebesar gajah itu?
Ya buat ditonton.
Buat apa lagi?
Tapi apakah pantas kau buat selebaran?
Kau undang masyarakat desa Cikoneng ini.
Untuk nonton di rumah kita.
Apakah salah kalau kita membagi sedikit kesenangan kita?
Kepada orang-orang yang kurang mampu.
Ini kan diajarkan dalam bermasyarakat.
Apa yang kau katakan itu demi masyarakat.
Lalu buat apa?
Karena Bu Esther TV warnanya ditukar.
Dengan TV yang besar.
Lalu kamu saingi.
Dengan menukar TV-mu dengan TV yang sebesar gajah itu.
Andai kata betul karena aku bersaing dengan si Esther.
Apa itu salah?
Bersaing ini boleh saja.
Tetapi yang sehat.
Coba tolong tunjukkan apanya yang tidak sehat.
Si Esther itu meremehkan kita.
Meremehkan orang-orang Cikoneng.
Kita harus tunjukkan pada dia.
Tidak semua orang Cikoneng cuma bisa nonton TV hitam putih.
Ada juga yang mampu beli TV berwarna.
Setelah kamu buktikan, lalu apa lagi?
Pasti TV itu kau beli dengan kredit, ya kan?
Nah, nah, nah.
Jauh-jauh hari kan aku sudah bilang.
Bang.
Kita ini tidak punya cukup uang untuk membayar kreditan setiap bulan.
Eh, aku tidak pernah bermaksud meminta bantuan kau dalam urusan ini.
Ini perangku melawan si Esther.
Semuanya akan aku hadapi.
Aku tidak pernah punya niat, tidak pernah punya maksud kau ikut campur dalam masalah ini.
Bu, kalaupun kau pertaruhkan aku.
Aku ini bukan sarjana, bukan kepala bagian.
Aku tidak mungkin dapat bersaing dengan suami sainganmu itu.
Bukan mendukung malah menyudutkan istrinya.
Bagaimana saya teh tiba-tiba jadi makmur begini?
Kulantaran ada perang meletus.
Perang Teluk makan sudah lama selesai.
Irak tuh sudah kalah dikerubutin sekutu.
Memang Ari Perang Teluk mah sudah lama bubar, Ibu.
Tapi di Cikoneng teh ada perang tetangga.
Sedang seru-serunya sekarang ini.
Yang dimaksud si Nanang teh.
Perang antara Bu Jumadi melawan Bu Esther.
100 buat Ibu Sayuti.
Sekarang apalagi yang terjadi setelah keduanya main gedean televisi, Nang?
Oh, Bu Esther teh sekarang beli kulkas yang baru.
Bu Jum juga beli.
Jelas. Dia mah mana mau dikalahkan atuh.
Nang, mereka itu belinya dari mana?
Dia beli di tempat yang sama, Ibu.
Tapi gimana ya Bu Jum bisa tahu apa-apa yang dibeli sama Ibu Esther itu?
Kan di Cikoneng teh ada mata-matanya.
Kalau Bu Esther beli apa-apa teh, besok pagi teh saya yang kasih tahu sama Bu Jum.
Begitu juga sebaliknya.
Kok kamu bisa tahu setiap mereka beli apa-apa?
Jelas. Pertama Bu Esther beli pesawat televisi di toko Cianjur, kan saya nu nganterkeun.
Pasti kamu dapat komisi dari toko itu.
Kalau enggak,
Mungkin kamu punya duit sebanyak ini, ya nggak?
Tapi kalau komisinya kamu dapatnya dari hasil memanas-manasi Bu Jum atau Bu Esther ya nggak halal.
Kamu kan mengadu domba mereka.
Supaya suatu saat salah satu bakal kewalahan dililit utang.
Habis saya mau kerja apa lagi?
Mau balik lagi ke kandang sapi Pak Mansur.
Ngaguyang tai sapi.